Ternyata istana ini lebih megah dari istana.
Pajajaran. Betul, Raden. Ini endah kieu leuh. Astagfirullahaladzim.
Bersabarlah, Nimas.
Kita semua mendoakan Raden Walangsungsang.
Putraku Walangsungsang, jangan tinggalkan ibunda, nak.
Ibunda mohon.
Jika kamu pergi meninggalkan ibunda.
Lebih baik ibunda juga pergi.
Lebih baik hidup ibunda mati.
Ibunda.
Mas, biarkanlah Gusti Ratu meluapkan kesedihannya.
Putraku, kalau sampai kamu pergi meninggalkan Bunda, Ibunda akan.
Ikut bersamamu.
Kau benar-benar seorang ibu yang sangat menyayangi putra-putrimu.
Melihatmu seperti ini.
Rasanya hatiku pun ikut teriris-iris.
Apa yang hendak dilakukan oleh Sancang Lodaya bodoh itu?
Siapa Sancang Lodaya sebenarnya?
Kenapa dia bisa sedekat itu dengan Nyi?
Jangan cemas, Rai.
Putramu pasti akan selamat.
Putramu adalah seseorang yang sangat kuat.
Sama seperti dirimu.
Dia pasti akan bisa melewati masa-masa kritis ini.
Aku dan Syekh Nurjati.
Sudah menyalurkan hampir setengah.
Benarkah, Raka?
Memang tidak bisa menyembuhkan luka dalamnya.
Tapi bisa membuatnya bertahan.
Sampai obat dari Gunung Puntang itu datang.
Semoga saja tidak terlambat.
Kamu anak yang kuat.
Kamu pasti kuat.
Ibunda bersabarlah.
Ibunda tidak boleh putus asa.
Ibunda harus kuat.
Raka Walangsungsang pun akan kuat, Ibunda.
Rai, apakah kamu tadi melihat sesuatu yang janggal, Rai?
Jangkau, apakah maksud Raka hubungan Yunda Subanglarang dengan guruku?
Tunggu, tunggu, tunggu dulu, Rai.
Sepertinya ada sesuatu yang kamu ketahui.
Kamu jangan berbohong kepadaku, Rai.
Tapi baru sekarang aku melihatnya dengan jelas.
Sepertinya Yunda Subanglarang dengan guruku Senopati Sancang Lodaya memiliki hubungan khusus.
Ini benar-benar sesuatu yang sangat begitu menarik, Rai. Sangat menarik sekali.
Lantas, seberapa jauh hubungan di antara mereka, Rai? Jelaskan kepadaku.
Itu adalah tugas Rakam untuk menyelidiki.
Adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Akan aku utus orang-orang kepercayaanku untuk menyelidiki mereka, Rai.
Orang-orang bodoh itu.
Tenang.
Cantik, Neng.
Suamiku, kamu harus berjanji untuk setia dan selalu menjagaku.

Telik Sandiku, bagaimana? Apakah kamu sudah mendapatkan petunjuk tentang
Sancang Lodaya dengan Rai Subanglarang. Saya telah mendapatkan begitu banyak informasi.
Salah satunya adalah pada saat mereka masih muda.
Senopati Sancang Lodaya dulu telah menyelamatkan Gusti Ratu Subang Larang.
Pada saat diserang oleh para perampok.
Kamu tidak akan bisa lari ke mana-mana lagi.
Sayang sekali, wanita secantik kamu akan berakhir dengan mengenaskan.
Lalu, kabar apa lagi? Hamba juga setelah menyelidiki bahwa Senopati Sancang Lodaya.
Telah jatuh cinta kepada.
Telah menikah kepada Gusti Prabu Siliwangi. Terima kasih, Dinda.
Karena Dinda sudah bersedia menikah denganku.
Dinda juga sangat bahagia bisa menikah dengan Kakanda.
Ini benar-benar sangat begitu menarik.
Dan begitu menakjubkan.
Ya sudah, telik sandiku.
Kamu pergi dari sini.
Rahasiakan semua ini.
Dan ini upahmu.
Terima kasih atas kemurahan Gusti.
Ternyata istana ini lebih megah dari istana Pajajaran.
Betul, Raden.
Ini endah ki.
Paman, kenapa ada guncangan, Paman?
Atuh, Neng. Ada apa ini?
Apa yang terjadi?
Siapa yang melakukan ini?
Aku.
Suamiku, ini kenapa? Nggak tahu atuh, Neng.
Ini ada apa?
Iya, nggak tahu atuh.
Ada apa ini?
Ternyata kamu lagi.
Aku datang ke sini untuk membawa Paman Aman.
Karena dia sebentar lagi.
karena dia sebentar lagi akan jadi nyatu

Karena setelah ini dia tidak akan pernah bisa kembali ke dunia kamu lagi.
Paman Aman teh rek nikah geuning, Raden.
Aduh, kunaon teu ngajak-ngajak atuh nya.
Aku tetap akan memaksa.
Aku akan membawa Paman Amin.
Tidak ada yang pernah berani datang ke sini dan menentang Nimas.
Sampai menghancurkan istanaku.
Bukan kami yang menghancurkan istana ini.
Manusia tidak tahu berterima kasih.
Sekarang kamu malah berkomplot dengan manusia ini.
Aku berutang nyawa padanya.
Tetap saja kamu berkhianat.
Siapa yang datang kemari tidak akan pernah bisa pulang.
Kamu akan menjadi budakku.
Kenapa ini jadi sepi begini atuh?
Pada ke mana ya kamarana?
Gimana ini teh? Kok sepi begini?
Perkawinan terpaksa harus ditunda.
Karena ada masalah yang harus diselesaikan.
Kar, teu bener ari dayang atuh.
Sepertinya Ratu Siluman sudah berhasil menggunakan kekuatannya.
Untuk mempengaruhi orang tua ini.
Sekarang dia tidak sabar untuk bulan madu.
Ia pingsan ketakutan saat melihat sang putri.
Dia terlalu kuat.
Aku harus pergi dari sini.
dia terlalu kuat
Aku akan menang.
Aku akan menang.
kita kelasin biar santan